PT MRT Jakarta memperlakukan jam operasional khusus selama masa pembatasan sosial berskala besar yang berlaku pada mulai hari ini.
Ya, dan dalam keterangan resminya, Direktur Utama MRT Jakarta William Sabandar menyatakan jam operasional MRT selama PSBB DKI Jakarta mulai dari pukul 5 sampai 22 waktu Indonesia Barat.
Ya, perlu dicatat itu ya. Jadwal operasional ini serupa dengan yang telah diterapkan selama masa transisi PSBB ke tatanan baru. Begitu juga dengan kapasitas penumpang yang diberlakukan per gerbang.